Kebakaran terjadi di Tunjungan Plaza, Surabaya sekitar pukul 17.40 Rabu sore.
Pengunjung juga tampak berhamburan menyelamatkan diri.
Api berkobar di gedung bertingkat antara Sogo dan Four Points.
Gedung yang terbakar adalah gedung Tunjungan Plaza.
Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya telah menerjunkan 10 unit mobil pemadam.
Dan juga unit Broto Skylift.
Sejumlah petugas pengamanan, polisi, TNI, Satpol PP, Linmas, dan pemadam kebakaran juga sudah berada di lokasi. Kami
Pemadaman kebakaran di Tunjungan Plaza sampai dengan saat ini? Selamat malam Reinhardt, upaya pemadaman atau pembasahan dari gedung Tunjungan Plaza Surabaya, tepatnya di Jalan Embong Malang, ini masih terus berlangsung hingga saat ini. Sebelum beberapa unit mobil pemadam kebakaran ini diterjunkan, termasuk juga ada beberapa ambulan, saya akan menceritakan terlebih dahulu bagaimana kronologi terjadinya kebakaran di beberapa lantai yang ada di Tunjungan Plaza Surabaya. Nah, saya ajak Anda melihat di layar, Reinhardt dan pemirsa, bahwa di belakang ini adalah gedung Tunjungan Plaza 5 yang ada di Jalan Embong Malang.
Gedung ini memiliki beberapa lantai dan yang mengalami kebakaran adalah Tunjungan Plaza 5.
Informasi yang saya dapatkan dari Sekretaris Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya.
Bambang Vistadi menyatakan ada beberapa lantai yang mengalami kebakaran.
Ada lantai 5 ke atas.
Kemudian sekarang masih terus dilakukan pembasahan oleh Dinas Pemadam Kebakaran.
Nah, tadi sekitar pukul 17.30 saya berada di dalam upper ground.
Salah satu tempat makan yang ada di dalam Tunjungan Plaza 5 Surabaya.
Nah, pada pukul itu pula kemudian saya mendengarkan suara ramai dari beberapa pengunjung tampak panik.
Saya mengira itu adalah suara sekumpulan orang yang sedang melakukan demonstrasi.
Karena pada tadi siang hingga sore hari terdapat aktivitas demonstrasi di sini.
Tepatnya di depan gedung Balai Kota Surabaya.
Namun kemudian ternyata setelah saya keluar dari lantai upper ground Tunjungan Plaza 5 Surabaya.
Saya melihat api sudah berkobar, tepatnya di lantai 5 ke atas.
Atau lantai 5, kemudian lantai 6, 7 hingga 10.
Bahkan hingga 11, Reinhardt.
Nah, kemudian pada saat itu 17.35 atau 17.40 kemudian beberapa mobil pemadam kebakaran.
Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya telah diterjunkan.
Dan Anda bisa melihat di sini ada juga 3 unit Bronto Skylift.
Ini merupakan mobil pemadam kebakaran yang dimiliki oleh pemerintah Kota Surabaya.
Yang bisa menjangkau ketinggian
Nah, setelah kemudian beberapa mobil pemadam kebakaran ini diterjunkan.
Saya melihat pengunjung kemudian karyawan ini berhamburan keluar menyelamatkan diri.
Dan petugas dari pemadam kebakaran, kemudian juga dari petugas keamanan Tunjungan Plaza Surabaya ini.
Juga melakukan imbauan atau pengumuman kepada para pengunjung untuk segera keluar dan menyelamatkan diri.
Nah, kemudian tadi api.
Sudah padam dan prosesnya cukup cepat, hanya tidak sampai 30 menit api sudah berhasil dipadamkan.
Namun meski demikian, hingga saat ini proses pembasahan masih terus dilakukan.
Kalau saya melihat di lokasi, Reinhardt, di bagian luar dari Tunjungan Plaza ini sudah tidak ada api yang berkobar.
Namun demikian, 3 unit Bronto Skylift yang bisa menjangkau ketinggian lebih dari 42 meter ini terus melakukan pembasahan.
Hingga saat ini petugas menyatakan.
Belum mengetahui atau belum menyelidiki apa penyebab dari kebakaran yang terjadi di beberapa lantai di Tunjungan Plaza, Surabaya.
Nah, sementara untuk jumlah korban, tadi saya baru mendapatkan informasi dari PLT Kepala BPBD Surabaya, Ridwan Mubarun.
Bahwa sementara masih ada satu orang atau warga atau mungkin pengunjung ya di dalam yang kemudian membutuhkan bantuan medis.
Dan tadi juga saya melihat ada tiga.
Unit mobil ambulans yang sudah diterjunkan, di antaranya adalah berasal dari Dinas Kesehatan Kota Surabaya, kemudian juga dari PMI Surabaya.
Nah, kemudian beberapa waktu berselang, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi ini juga sudah tiba di lokasi dan informasi yang saya dapatkan sekarang.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi masih berada di lantai 11 untuk melakukan peninjauan.
Namun dipastikan seluruh karyawan maupun pengunjung baik di Tunjungan Plaza.
1, 2, 3, 4, 5 hingga 6 ini dipastikan.
Dievakuasi keluar dari Tunjungan Plaza. Reinhardt. Oke, berapa lama pembasahan ini akan selesai dilakukan, Kanza, dari informasi yang Anda himpun di lokasi bersama dengan para petugas di sana?
Karena pemadamannya sudah selesai, karena apinya sudah dipadamkan.
Dan bagaimana situasi di sekitar Tunjungan Plaza, karena tentu ini adalah daerah yang cukup ramai oleh kegiatan masyarakat.
Kondisinya bagaimana saat ini?
Benar sekali, Jalan Embong Malang, tepatnya di depan Tunjungan Plaza 5 ini merupakan salah satu jalan protokol yang ada di kota Surabaya.
Selain ada pusat perbelanjaan, di sebelah kiri saya itu juga ada apartemen, kemudian ada hotel.
Nah, namun saya belum mendapatkan informasi bagaimana kemudian para tamu yang sedang menginap.
Tapi tampaknya saya tidak melihat ada tamu atau
Pengunjung dari apartemen maupun hotel yang kemudian juga dievakuasi keluar.
Saya hanya mendapatkan informasi bahwa pengunjung dan karyawan Tunjungan Plaza Mall saja yang kemudian dievakuasi keluar.
Nah, untuk kondisi terkini, Jalan Embong Malang ditutup total arus lalu lintasnya.
Karena tentu saja lebih dari 10 unit mobil pemadam kebakaran ini masih siaga berada di sini, berikut juga dengan mobil-mobil yang kemudian berisi air.
Warga ini saya melihat sayangnya juga masih berada di lokasi.
Dan tadi beberapa kali petugas dari BPBD maupun dari Satpol PP Kota Surabaya ini juga sudah memberikan imbauan kepada warga.
Agar tidak mendekat ke tempat kejadian perkara.
Karena saat pembahasan masih berlangsung, saya melihat ada reruntuhan-reruntuhan dari bangunan puing-puing ini yang kemudian berjatuhan.
Nah, itu kemudian tentu akan berdampak pada keselamatan warga yang menyaksikan.
Kejadian kebakaran di depan Tunjungan Plaza Surabaya.
Baik, terima kasih.
Kami akan tunggu nanti perkembangan terbaru dari proses pemadaman dan pembasahan kobaran api di Tunjungan Plaza, Surabaya.
Terima kasih untuk laporan Anda.